Tunggu dulu ya, Dek.
Takutnya nanti mama datang bawa sarapan buat kita.
Melakukan proses pemindahan makanan dari restoran mewah di Paris.
Kenapa nggak kitanya aja yang dipindahin ke Paris?
Tenang, masih banyak nih.
Yang ini pasti ganteng nih.
Tuh, lihat, ya kan?
Kalau yang ini udah pasti ganteng banget.
Cuma lagi kagak dandan aja.
Ntar kalau udah nikah lo rapiin ya.
lu maunya sebenernya sama siapa sih pi
Gak usah ngimpi lo.
Gak bakalan diizinin sama bapak lo.
Nih, lo pilih-pilih deh ya.
Cari yang sreg.
Abis itu kasih tahu ibu.
Ntar nyak tua yang ngurusin.
Udah ada yang dia pilih?
Lu juga dulu pernah mau sama yang jelek.
Ntar nih marah beneran nih.
Gue seneng liat lu marah.
Gue demen liat lu cemberut begitu.
Abang beda deh udah 2 hari.
Lu udah ngantuk?
Yuk, gue dicariin orang-orang ya.
Pastilah, orang masih hidup bilang meninggal.
Gue tidur di rumah lu ya, yuk.
Saya aja tinggal sama mertua.
Sebaiknya kamu minta maaf sama Pak Muhyiddin.
Gue kagak berani.
Gue takut digebukin.
Lama-lama pasti ketemu, Mat.
Paling benjol dikit.
Yo, lu punya duit kagak?
Gue dari siang belum makan, yo.
Nih. Kalau cuman hebat urusan begituan kayak si Loyo sih, nggak ada hebat-hebat ini.
Hebat, semua orang juga bisa.
Eh, lu gak sarapan dulu?
Ya udah, tiap hari aja sekalian, biar hemat.
Pi, kerja mulu, kapan liburnya sih?
Sabtu kerja, Minggu kerja.
Reporter itu liburnya gantian.
Lo kayak si loyo aja lo, kerja terus, Sabtu Minggu kerja. Kagak.
Ada liburnya.
Anak sekolah aja Sabtu libur.
Bapak Sabtu Minggu juga kerja.
Gua kan lain, gua usaha ya.
Yaudah, Empi mau berangkat.
Ini urusan perjodohan lu. Pilihan lu cuma dua. Lu cari sendiri atau dijodohin.
Nih, nih.
Lo gak boleh lihat rumah sepi.
Punya anak lagi yuk.
Lu bisa gak sih berhenti ngecek jantung gue?
Hah? Aduh, Bang.
Sering telat makan.
Enggak, makan teratur kok.
Gimana? Apa di rumah ada masalah?
Gak ada, Dok.
Bu Aminah sakit kepala karena lambung.

Aku.
Terlambat makan, banyak pikiran.
Akhirnya kena asam.
Lambung dan larinya ke migrain.
Bu Aminah nggak boleh banyak pikiran.
Apalagi sedang hamil.
Kondisi hamil ini super sensitif.
Dengerin tuh, Ma.
Jangan banyak pikiran.
Vitamin dan kalsiumnya diminum kan?
Iya, yang ini kan, Dok?
Iya, diminum terus kok.
Nah, saya nggak akan beri obat.
Vitaminnya aja diminum.
Dan jangan lupa banyak istirahat.
Makasih, Dok.
Tunggu dulu ya, Dek.
Takutnya nanti mama datang bawa sarapan buat kita.
Melakukan proses pemindahan makanan dari restoran mewah di Paris.
Kenapa nggak kitanya aja yang dipindahin ke Paris?
Nanti dia ikut.
Males banget dia omel-omelin dia di Paris.